Untuk Astra Infra, saya bisa pastikan H-10 seluruh kondisi alat produksi kita, jalan, jembatan, rest area, perbaikan, dan sebagainya, semua sudah clear. Ya, walaupun tadi ada apa namanya.

Teman-teman saat ini mungkin melihat di lapangan ada beberapa rekonstruksi yang masih berjalan.
Lalu ada progres pelebaran lajur di depannya rest area yang masih berjalan.
Tapi saya dapat konfirmasi itu akan selesai sebelum H-1.
Saat ini 40% dan itu beberapa tinggal perkerasan.
Jadi posisi lahan tanahnya sudah beres, sehingga tinggal perkerasan.
Kalau perkerasan itu pekerjaannya.
Dan biasanya tinggal menunggu keras atau tinggal menunggu umur kalau orang teknik kan gitu.